Alhamdulillah udah kenyang Mak Ida.
Masakan emak tetap enak.
Seperti dulu, ini yang Ida kangenin dari dulu dari emak.
Yang masak Dedeh, emak cuma bantuin.
Wah, berarti emak berhasil ngedidik Dede.
Pinter masak seperti emak.
Pasti suaminya seneng.
Udah punya istri cantik.
Masakannya enak seperti emak.
Kamu aja yang ke sana.
Papa masih belum enak badannya.
Masih kurang sehat.
Ini juga udah mau pulang.
Kalau masih gak enak badan, kenapa maksain ke sini?
Jadi cucunya nyamperin papa.
Ini papa sudah mau pulang.
Ya, Neng, permisi.
Cucu anter ya, Pak.
Papa masih kuat.
Nggak usah atuh, cu.
Duit papa masih banyak.
Ini teh buat ongkos.
Wah, diterima aja.
Kalau belum perlu nggak apa-apa, Papa simpen.
Ya sudah, Papa pulang ya, Cu.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Thank you.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Thank you.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Thank you.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Oma.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Sama-sama. Masuk.
Mas Suha nggak ikut yo.
Lagi jagain anak anak. Oh.
Kalau gitu apa kita berangkat sekarang aja ya Pak, takut kesiangan.
Kita nggak ada yang tunggu lagi nih.
Yang lain soalnya pada sewa mobil sendiri.
Ya udah baik kalau gitu, ayo kita jalan.
Moms, aku nggak usah ikutan dong. Males ketemu Dede.
Gak boleh begitu. Ayo ikut.
Yuk, ini bawa masuk dulu tuh.
Sebentar ya, Pak. Sebentar, Wak.
Kunci pintu ya, Tut.
Ya ampun, lama banget, Pak.
Kalau ketemu Maeros itu harus rapi, kita harus menghormati beliau.
Tapi Bapak udah sejam dandanannya.
Gak sejam juga.

Enggak.

Ya Allah, si A belum selesai juga.
Buruan, A. Nanti keburu Iko ke sini.
Ini juga udah. Udah.
Tahu tuh Bapak.
Nanti kamu gak usah ikut ya.
Nemenin Nek Suha.
Besok baru kita jalan jalan.
Anak anak yang lain juga gak ada yang ikut.
Bapaknya ada di dalam, Om.
Kita ke rumah Suha yuk.
Kita main di sana.
Pa, Jeniper ke rumah Nesuha ya.
Pak, ntar papa aja yang nyetir ya.
Mama mah gak mau ah duduk di antara si Esi atau si EM.
Oh iya mah, tenang aja, nanti papa yang nyetir ya.
Mereka soalnya jarang naik mobil.
Karena muntahannya mereka.
Alhamdulillah udah kenyang Mak Ida.
Masakan emak tetap enak.
Seperti dulu, ini yang Ida.
Kangenin dari dulu dari emak.
Yang masak Dedeh, emak cuma bantuin.
Wah, berarti emak berhasil ngedidik Dede.
Pinter masak seperti emak.
Pasti suaminya seneng.
Udah punya istri cantik.
Masakannya enak seperti emak.
Ida bisa aja.
Maaf lahir batin semuanya.
Dede lagi keluar.
Mak, Ida mau pulang dulu.
Kan emak belum puas ngobrol sama kamu.
Gak enak, emak lagi banyak tamu.
Kapan-kapan Ida main lagi ke sini.
Kalau Ida nggak repot, tolong ke rumah Mimin.
Panggil Dedeh, bilang rame di rumah, suruh dia pulang ya.
Tapi sekalian Ida pamit ya, Mak. Iya.
Mak, ini oleh-oleh buat emak.
Pasti emak suka.
Mak, ini dari.
Oh, ada lagi.
Iya, mungkin gak sebagus dari Eda.
Alhamdulillah, terima kasih, Uli.
Kalau saya beli oleh-olehnya di bandara, Mak.
Oh, terima kasih.
Yang jelas, Mak pasti seneng deh.
Kalau Bandara Soekarno Hatta mah sama aja di sini.
Emak pasti juga bisa beli.
Rating stripping Mbak Stella naik terus, Pak Dani.
Ini semua berkat doa Eyang Gledek.
Makasih ya, Eyang.
Semenjak mengikuti nasihatnya Eyang.
Ini semua berkat doa Eyang.
Sekarang saya malah dapat tawaran buat mini seri.
Saya senang kalau Mbak Joyce, Mbak Stella jadi semakin sukses.
Iya, emang ini semua berkat doa Eyang Gledek.
Mah waktu kecilnya sering main di
Apa sih? Sawah.
Penakut, sukanya belut.
Tapi nangkep takut, jadinya encut.
Tiap hari ngurek ke
yang lain tuh data ini saat livestream